Pemerintah dan DPR sebagai pembentuk undang-undang.
Diberikan waktu paling lama 2 tahun.
Untuk melakukan revisi atau perbaikan-perbaikan.
Dengan demikian, seluruh peraturan pelaksanaan.
Undang-Undang Cipta Kerja yang ada saat ini.
Masih tetap berlaku.
Dengan dinyatakan masih berlakunya.
Undang-Undang Cipta Kerja oleh MK.
Maka seluruh materi dan substansi.
Dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan aturan sepenuhnya tetap berlaku.
Tanpa ada satu pasal pun.
Yang dibatalkan atau dinyatakan.
Tidak berlaku oleh MK.